Memasuki pekan terakhir Ramadan, pemudik tujuan Pulau Raas Madura mulai menumpuk di Pelabuhan Feri Perintis Jangkar Situbondo.
Ratusan pemudik berebut untuk bisa masuk ke pelabuhan.
Mereka juga harus berlarian berburu tempat duduk di dalam kapal.
Penumpukan pemudik ini terjadi di Pelabuhan Jangkar, Situbondo, Rabu pagi.
Ratusan pemudik yang hendak pulang kampung ke Pulau Raas ini pun berdesakan berebut untuk bisa segera masuk ke dermaga pelabuhan.
Sejumlah ibu dan anak-anak pun langsung berlarian menuju kapal agar bisa mendapat tempat duduk.
Membludaknya pemudik ini diakui pengelola pelabuhan mencapai dua kali lipat dibanding hari biasanya.
Ini dipicu adanya isu di antara pemudik bahwa hari Rabu akan ada dua kapal feri menuju Raas.
Padahal sesuai jadwal hanya ada satu kapal yang beroperasi.
Akibatnya 600 pemudik yang memenuhi pelabuhan, hanya 300 pemudik yang terangkut.
Petugas pelabuhan pun berencana akan segera mengangkut pemudik menggunakan kapal cepat ekspres yang disiagakan Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur.
Hari ini kita tidak memprediksi sampai terjadi lonjakan.
Jadi kurang lebih ada 600 penumpang.
Ini karena ada isu dari Bali mengatakan bahwa hari ini ada dua kali pemberangkatan kapal yang seharusnya hanya satu kali kapal.
Jadi mereka terprovokasi untuk datang ke Pelabuhan Jangkar sehingga banyak yang tertinggal.
Tidak bermuat kabel.
Jalur Jangkar Pulau Raas ini memang menjadi tumpuan mudik bagi warga yang bekerja di Bali.
Untuk antisipasi lonjakan pemudik, Dinas Perhubungan Situbondo dan Provinsi Jawa Timur telah menambah jadwal penyeberangan.
Dan kapal cepat.
Diprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada Sabtu dan Minggu pekan ini.